Putusan Mahkamah Konstitusi memberi jalan mulus bagi putra Presiden Jokowi, Gibran Rakabuming Raka.
Untuk maju sebagai cawapres di Pilpres 2024.
Gibran digadang-gadang dipinang menjadi pendamping Prabowo.
Meskipun belum memberi jawaban pasti, sinyal Gibran menjadi cawapres Prabowo kian terang.
Apa dampaknya bagi kubu Ganjar dan Anies jika sang putra mahkota maju kontestasi Pilpres 2024?
Sore ini kita akan membahasnya dengan Wakil Ketua Umum PKB, Jazilul Fawaid.
Juru bicara Tim Pemenangan Nasional Ganjar Pranowo, Chico Hakim.
Dan Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia Hanta Yuda. Selamat sore, Bapak-Bapak.
Saya mau ke TPN Ganjar terlebih dahulu. Saya mau ke kubunya Mas Ganjar.
Mas Ciko, putusan MK telah memberikan peluang bagi Gibran Rakabuming Raka.
Untuk maju sebagai cawapres, bagaimana kemudian
Jujur kami tidak terlalu mengkhususkan memikirkan tentang hal ini pada saat ini.
Karena itu kembali menjadi hak dari yang bersangkutan sendiri.
Gimana Mas Gibran akan menyikapi bahwa seorang Gibran yang berusia di bawah 40 tahun.
Namun sedang dan sedang menjadi kepala daerah sekarang mempunyai kemungkinan.
Untuk bisa maju sebagai cawapres. Tapi kan ini kembali ke yang bersangkutan.
Kita serahkan sepenuhnya kepada dia.
Dan kebetulan besok dia akan melaporkan apa yang terkini.
Mengenai pinangan dari Pak Prabowo kepada Pak Sekjen.
Oke, jadi saya tegaskan lagi bahwa besok Mas Gibran sudah menyanggupi.
Akan datang ke DPP PDI Perjuangan untuk menjelaskan soal pinangan Pak Prabowo ini.
Kepada DPP PDI Perjuangan.
Situasi terkininya begitu. Oke. Dia akan melaporkan situasi terkini.
Ya, selain melaporkan situasi terkini dan pinangannya Pak Prabowo.
Di sisi lain berarti kan peluangnya Mas Gibran terbuka nih menjadi cawapres.
Ada peluang nggak bagi kubunya Mas Ganjar menggait Gibran sebagai cawapres?
Atau itu sudah nggak mungkin, Mas Ciko?
Dinamika politik itu kan selalu tahu sendiri lah ya, dinamis.
Kalau mengutip kata-kata Bu Mega, dansa-dansa politik.
Sampai di ujung ini ya kita ikuti aja lah.
Jadi segala kemungkinan itu bisa terjadi.
Oke, tapi kami dapat informasi sebetulnya nama cawapresnya Mas Ganjar sudah final nih.
Besok jam 10 pagi akan diumumkan.
Nah, sebelum diumumkan pastinya belum final lah. Kita tunggu aja pengumuman.
Tapi besok akan ada pengumuman ya, Mas? Menentukan.
Insya Allah. Tapi kan kita tahu sendiri harus besok ya.
Oke, jadi
Allah berarti benar ya bahwa jam 10 pagi besok di DPP PD Perjuangan akan ada pengumuman cawapresnya Mas Ganjar.
Betul ya Mas Ciko?
Jujur saya sendiri belum mendapatkan info itu.
Jadi mungkin Anda mendapatkan lebih dahulu dari saya.
Belum ada info.
Oke, tapi tadi Mas Ciko udah bilang insya Allah nih.
Ya udah nggak apa-apa.
Insya Allah kan kalau Allah mengizinkan.
Oke, Saya mau ke kubunya Anies Baswedan. Bisa hari ini juga.
Gus Jazil, kalau tadi kubunya Mas Ganjar.
Mas Ciko bilang bahwa tidak terlalu memikirkan ya.
Kalaupun misalnya Mas Gibran bisa maju dalam kontestasi Pilpres.
Bagaimana kemudian kubunya Mas Anies dan Caimin menanggapi putusan MK?
Yang memberi peluang Gibran maju sebagai cawapres.
Ya, kita hormati apa yang menjadi keputusan MK.
Semua sudah melalui proses dan prosedur.
Memang mungkin tidak ada yang salah.
Meskipun dari hakim.
MK sendiri ada yang bingung.
Namun menurut kami.
Ini muncul spekulasi karena putusannya jatuh ketika proses sedang berjalan.
Jadi putusannya benar.
Tapi momennya mungkin agak sedikit menjadi polemik.
Tapi bagi kubu Anies.
Ini sudah kita hitung dari lama.
Sampai hari ini tentu.
Kubu Amin tidak mempersoalkan siapa pun nanti yang menjadi rival gitu.
Tetapi yang terjadi hari-hari ini memang.
Bagi kubu Amin, kita aman-aman saja.
Kita sudah ngurus mau daftar ke KPU di hari pertama.
Jadi nggak khawatir. Jadi kita tinggal nunggu yang lain.
Nah, sementara yang lain masih Ada yang soan kadernya. Terbaik.
Itu proses dinamika biasa.
Nah, justru kita atau kubu Amin tidak akan berspekulasi macam-macam.
Kita tunggu saja siapa nantinya pasangan yang akan diumumkan di kubu yang lain.
Sampai hari ini saya terus terang.
Masih tetap berpikir bisa jadi.
Kubu.
Masih dua kubu.
Artinya menggabungkan Pak Prabowo dengan Mas Ganjar atau Mas Ganjar dengan Pak Prabowo.
Kita tunggu besok pagi.
Meskipun tidak begitu mempersoalkan siapa yang akan menjadi rival.
Tapi apakah kemudian ada kekhawatiran bahwa infrastruktur kekuasaan
Mungkin saja bisa dipakai jika kemudian putra mahkota Mas Gibran ini.
Benar-benar maju di kontestasi Pilpres.
Masa nggak khawatir?
Ini anaknya presiden loh yang maju.
Justru yang menjadi khawatir.
Khawatir.
Publik.
Karena.
maksudnya yang maju
maksudnya yang maju
Itu.
maksudnya yang maju
maksudnya yang maju

Jadi banyak dugaan publik, kemudian muncul spekulasi.
Yang ini saja MK berpolitik lah kira kira begitu.
Apalagi nanti di sengketa hasil pemilu.
Namun kami tetap yakin.
Karena suara perubahan makin santer.
Jadi yang akan mengawal adalah publik.
Untuk kemudian juga waspada.
Termasuk mungkin Pak Ciko juga menurut saya.
Semua yang ada akan tentu waspada.
Hakim MK-nya ada bingung.
Kan lebih baik keluar aja, nggak usah jadi hakim.
Oke, baik. Saya mau ke Mas Hanta.
Mas Anies ataupun Mas Ganjar tampaknya.
Tenang-tenang saja ya. Kita nggak tahu nih.
Tapi kalau dilihat petanya.
Peluang Gibran maju sebagai cawapres.
Ini kan lebih merugikan kubu.
Mana sih sebetulnya Mas Hanta?
Semuanya juga bisa menguntungkan semuanya.
Saya mulai dari kubunya.
Pak Prabowo dulu kalau kita asumsikan.
Asumsikan Prabowo berpasangan.
Dengan Gibran. Dia akan menjadi pisau.
Bermata dua, bisa diarahkan.
Mas Ciko dan Pak Jazilul.
Tapi juga bisa sebaliknya.
Memang ada potensi dia menggiurkan.
Secara politik harus diakui.
Misalnya pertama dari sisi elektoral.
Kalau Prabowo mengambil Gibran, maka dia.
Berpotensi akan memecah suara Mas Ganjar.
Dan PDI Perjuangan di basis-basisnya.
Terutama Jawa Tengah. Dan itu.
Efek luberan atau.
Dampak dari pengaruh Pak Jokowi.
Tapi di saat yang sama secara
Elektoral juga, ini pisau sebaliknya.
Ada basis Pak Jokowi.
Basisnya Pak Prabowo sendiri.
Jadi pemilih Pak Prabowo itu sekarang.
Berbasis pada pemilihnya 2019.
dua ribu sembilan belas jauh lebih banyak ketimbang pemilih pak jokowi
Karena pemilih Pak Jokowi lebih banyak.
Ke Mas Ganjar meskipun ada ke Pak Prabowo.
Sementara pemilih Pak Prabowo ada sebagian.
Ke Anies, tapi mayoritas ke Pak Prabowo.
Nah, ini juga berpotensi memicu.
Pemilih Pak Prabowo.
Basis konstituen utama seperti Jawa Barat.
Juga kecewa dengan Mas Gibran menjadi wakil.
Jadi harus dihitung.
Yang datang dua, kemudian yang pergi empat kan.
Berarti bisa tergerus juga. Nah, ini yang.
Dihitung kalkulasinya. Yang kedua.
Dia secara koalisi, Rifana.
Berpotensi secara internal.
Menguntungkan karena menjadi.
Solusi jalan tengah untuk.
Memecah kebuntuan di internal.
Koalisi yang punya nama semua di semua.
Partai, tapi dengan nama Mas Gibran.
Semua mungkin menerima berpulang pada Mas Gibran.
Dan Pak Jokowi menerima atau tidak.
Tapi di saat yang sama juga menstimulus.
Kekuatan kontra Jokowi. Tidak hanya
Di perubahan, tapi juga.
Di kekuatan PDI Perjuangan bisa jadi.
Kontra Jokowi kalau kita anggap.
Di luar koalisi Prabowo. Nah, ini.
Bisa menjadi kontraksi ketegangan.
Politik yang cukup kencang.
Tidak hanya hubungan dengan PD Perjuangan, tapi.
Jika bersama dengan Mas Gibran.
Dengan kekuatan politik besar. Itu juga harus.
Dihitung saya kira efek negatifnya.
Nah, terakhir yang ketiga, potensi yang ini.
Yang mungkin yang disasar yang akan apa.
Mengkapitalisasi pengaruh Pak Jokowi.
Yang seperti Rifana katakan tadi, punya.
Infrastruktur jaringan kekuasaan.
Jaringan relawan, jaringan.
Kepartaian ini bisa dikapitalisasi.
Menjadi mesin politik efektif.
Tapi di saat yang sama ada.
Pisau bermata duanya.
Justru sebaliknya, kita tahu sekarang.
Mulai bergulir isu tentang eskalasi.
Naiknya isu politik dinasti.
Belum lagi soal kompetensi.
Nanti isunya. Nah, kalau ini berhadapan.
Dengan publik semakin kencang, kita bisa.
Bayangkan nanti ada debat cawapres.
Mas Gibran, Pak Mahfud ini misalnya saja.
Dengan Gus Imin misalnya. Nah, ini akan.
Menjadi amunisi lawan politik.
Kepada pasangan kalau terjadi Prabowo.
Dan Gibran. Nah, kalau itu terus terjadi.
Akan berdampak pada citra Pak Jokowi.
Lama-lama akan menggerus.
Tingkat kepuasan Pak Jokowi efek negatifnya.
Terus juga akan berpengaruh potensi ya ini ya.
Politik Pak Jokowi. Dan kalau itu yang
Terjadi, mesin politiknya juga.
Tidak efektif bergerak untuk menangkap.
Prabowo Gibran. Di saat yang sama ada.
Antipati ke publik muncul dan itu juga.
Menjadi beban elektoral. Jadi satu sisi.
Memang menggiurkan menjadi potensi.
Insentif secara elektoral, tapi juga.
Menyimpan kerawanan risiko politik yang
Besar, di mana akan juga menggerus.
Secara elektoral pasangan ini. Jadi.
Jadi bisa menjadi.
Sesuatu yang menaikkan, tapi bisa
Sebaliknya. Saya kira Pak Jokowi hari-hari ini.
Rifana akan mengkalkulasi sangat cermat.
Belum tentu diambil, menurut saya belum tentu.
Masih 50-50 kalau saya ditanya. Masih.
Mengkalkulasi posisi menang, respon publik.
Dan lain sebagainya. Oke, jadi masih galau ya.
Pak Jokowi. Nanti saya mau tanya lebih dalam.
Karena kabarnya Mas Hanta ketemu sama
Presiden Jokowi nih seminggu sebelum.
Putusan MK, apa yang dimintai pendapatnya?
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di
Terima kasih Anda masih bersama kami di.
CNN Indonesia Newsroom dan kita akan
Lanjutkan perbincangan kita dengan para
Narasumber, saya mau ke Mas Ciko lagi.
Mas Ciko, karena tadi Mas Hanta sudah bicara ya.
Soal pengaruh elektoral ya.
Salah satu kekuatannya Mas.
Gibran itu adalah di elektoral.
Jawa Tengah. Nah,
Kubunya Mas Ganjar khawatir nggak nanti jika
Suaranya mungkin bisa tergerus di Jawa Tengah.
Kalau memang Gibran mengambil tiket menjadi.
Kekuatan di Jawa Tengah itu saya rasa.
dari tahun ke tahun adalah kekuatan.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan ya.
Jadi tidak semerta merta itu suara.
Gibran, walaupun memang Gibran cukup.
Populer di kotanya. Cuma kita selalu.
Menganggap memang Jawa Tengah adalah.
Kandang banteng. Jadi sama sekali kita
Tidak terpikir sampai ke sana. Kita
Benar-benar fokus untuk pemenangan Ganjar.
Kita punya schedule dengan timeline yang.
Jelas dan terstruktur dan putusan MK.
Kemarin tidak mengganggu itu sama sekali.
Dan tidak menjadi ada perubahan-perubahan.
Dalam taktik maupun strategi.
Oke, tapi kan ini meskipun memang Jawa
Tengah adalah kandang banteng, tapi dari
Hasil survei Mas Gibran ini cukup kuat.
Kalau misalnya maju sebagai gubernur Jawa Tengah, kuat sebagai gubernur Jawa Tengah.
Berarti kan elektoralnya cukup kuat di Jawa Tengah.
Kuat dengan background dia sebagai kader.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan tentunya.
Itu kan melekat padanya selama ini.
Dia disurvei dengan embel-embel bahwa dia.
Adalah kader dari Partai Demokrasi Indonesia.
Jadi kalau misalnya Mas Gibran maju.
Sebagai cawapres tanpa PDI Perjuangan.
Kubunya Mas Ganjar yakin kekuatannya tidak akan.

mas ganjar yakin kekuatannya tidak akan berhasil
Yang Hanta Yuda yang lebih kompeten untuk menjawab.

Kan itu kepercayaan diri dari timnya Mas Ganjar gimana?
Soalnya Jawa Tengah salah satu.
Punya keyakinan. Oh ya.
PDI Perjuangan kan nggak pernah dikenal sebagai
partai yang tidak percaya diri

Dengan situasi ini ya, apakah kubunya Mas Anies kemudian melihat akan sulit merebut suara pemilih di Jawa Tengah?
Kalau memang Mas Gibran mengambil tiket sebagai cawapres.
Buat kami lebih bagus tuh.
Kalau Mas Gibran jadi cawapres, ya tentu ada saingan baru di Jawa Tengah yang kemudian fokus suaranya.
Tidak hanya ke calon tertentu, dan tentu suara PKB akan lebih kuat lagi mesinnya di Jawa Tengah.
Nah, di samping itu harapan perubahan akan lebih kelihatan di Jawa Tengah kan berarti.
Nah, bagi kubu Amin ini menjadi kesempatan baik.
Namun sekali lagi kami tidak bisa berspekulasi apakah itu nanti diambil atau tidak.
Nana, kemarin ketika kami jalan sehat di Jawa Timur, ini sebelum putusan MK itu sudah besar.
Udah keputusan MK mungkin lebih besar lagi itu nah.
Kita lihat nanti di pendaftaran besok itu gairah perubahannya seperti apa.
Dan kita tunggu juga kapan deklarasi yang lain.
Karena yang lain itu jawabannya masih insya Allah.
Dan terus insya Allah.
Nah, sementara kubu Amin.
Bukan insya Allah lagi.
Kita sudah menyuarakan perubahan.
Nah, ini kesempatan bagus.
Keputusan MK membuat semakin peta ini tidak terumuskan secara baik.
Seperti Pak Hanta tadi.
Pisau bermata dua.
Nah, pisau yang mana yang akan digunakan?
Oleh sebab itu kubu Amin.
Ya terserah lah.
Makin mendengar suara perubahan makin kuat.
Terhadap putusan MK ini.
Namun kami tetap menghormati keputusan itu.
Mas Hanta terakhir ya.
Kalau misalnya Anda lihat secara elektoral.
Terutama untuk peta Jawa Tengah.
Kalau Mas Gibran maju sebagai cawapres.
Ini akan menggerus suaranya Mas Ganjar di Jawa Tengah.
Dan akan menyulitkan Mas Anies merebut suara di Jawa Tengah.
Tapi apakah mampu pasangan Prabowo dan Gibran mengalahkan Mas Ganjar?
Itu agak sulit.
Karena itu kita harus akui kandang banteng ya.
Jadi ada party ID atau yang terasosiasi ke partai cukup kuat.
Tapi bahwa akan menggerus.
Itu tidak bisa dipungkiri.
Itu sama kalau mengambil Kang Emil menjadi cawapresnya Ganjar.
Bisa menggerus suara Prabowo nggak basis Jawa Barat?
Tapi apakah bisa mengalahkan Prabowo?
Itu basisnya Prabowo.
Jadi yang penting itu Rifana yang dikalkulasi.
Saya kira belum tentu diambil Pak Jokowi ya.
Dalam menurut saya.
Meskipun Pak Jazilul yakin sekali.
Tapi saya masih 50-50 lah.
Paling aman paling tidak jawabannya Pak Jokowi masih ragu.
Karena kalau misalnya di Jawa Tengah dapat dua suara.
Saya istilahkan tadi.
Dua orang bertambah dari Jawa Tengah.
Tapi ada 3 orang yang pergi dari Jawa Barat.
Apa yang terjadi, Rifana?
Berarti kan tergerus.
Kalau itu yang terjadi.
Maka karena kecewa bergeser ke Amin.
Nah, yang untung Amin.
Nah, itu berputar. Ada.
Ada beberapa efek-efek yang berkaitan.
Jadi saya kira hari hari ini Pak Jokowi, Pak Prabowo bersama berbagai macam partai koalisinya akan mengkalkulasi tiga hal.
Satu, mengkalkulasi tentang bagaimana respon publik terhadap isu ini.
Ini kan mulai bergulir kemarin terkait politik dinasti dan seterusnya.
Itu akan diukur.
Yang kedua, mengkalkulasi bagaimana nanti sejauh mana ini dampaknya kepada.
Kan ini kekuatannya approval rating, tingkat kepuasan Pak Jokowi.
Yang dikejar Pak Prabowo kan di sana.
Yang ketiga adalah mengkalkulasi potensi kemenangan.
Jadi kalau menang ya mungkin diambil.
Seperti Pak Jazilul katakan.
Tapi kalau peluang menangnya belum mantap.
Mungkin akan head to head dengan Pak Ibu Mega.
Mungkin belum tentu diambil.
Jadi kesimpulan saya ketika Pak Prabowo mengambil Mas Gibran ini.
Ini seperti tanda petik ya.
Saya mengilustrasinya gula pasir.
Tapi punya dampak risiko juga kalau gula pasir.
Jadi kalau bisa cari alternatif lah.
Cari pengaruh Pak Jokowi.
Tapi cukup gula merah kalau Gus Jazilul mau sehat ya.
Kita masih menunggu ya.
Oke, kita akan menunggu nantinya.
Apakah prediksinya Mas Hanta tadi akan terwujud?
Bahwa masih belum tentu diambil tiket cawapresnya oleh Mas Gibran.
Dengan peluang sebesar ini.
Apalagi putusan MK yang sangat kontroversial.
Apakah mungkin tidak diambil?
Waktu yang akan menjawab.
Apakah tawaran menggiurkan ini?
Peluang menggiurkan ini akan diambil oleh Wali Kota Solo.
Sekaligus putra Presiden Jokowi, Mas Gibran.
Untuk maju.
dalam kontestasi pilpres dua ribu dua puluh empat
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung pada sore hari ini di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih, Rifana.